Ini ada informasi lain ya, Bang ya.
Baik, ini Daniar suka nonton drama Korea ini tentunya.
Suka, ada beberapa.
Atau K-pop juga?
Kurang sih, tapi ada informasi tentang itu.
Nah, ini demam budaya Korea Selatan sepertinya sudah mewabah di Indonesia.
Termasuk ini mewabah ke Daniar sejak beberapa tahun terakhir.
Di mana penggemarnya tidak hanya anak-anak, tapi juga orang dewasa.
Betul sih, saya setuju kepopuleran K-drama atau Korea drama dan juga K-pop ini.
Ternyata berbanding lurus dengan meningkatnya kunjungan wisatawan Indonesia ke Korea Selatan.
Apalagi sekarang lagi musim dingin ya.
Jadi seru datang ke sana ya. Kita lihat informasinya.
Penggemar K-pop tak hanya kalangan anak muda.
Virus K-pop pun juga menjangkiti kaum ibu rumah tangga maupun wanita karir dengan kehadiran film dramanya.
Bogum, salah satu aktor Korea Selatan ini memiliki penggemar yang cukup banyak di Indonesia.
Namanya melejit setelah membintangi drama komedi romantis berbalut sejarah.
Aktor yang baru saja menyabet Top Excellence Award dalam sebuah ajang penghargaan di Korea Selatan ini.
Menunjukkan kepiawaiannya dalam menyanyikan lagu Indonesia.
Fenomena budaya Korea atau Korean Wave memang melanda Indonesia.
Awalnya adalah kemunculan K-drama berjudul Endless Love di sebuah stasiun TV swasta.
Pada tahun 2002 silam. Segala sesuatu yang berunsur Korea pun mulai diminati di Indonesia.
Mulai dari makanan Korea, bahasa Korea, hingga musik pop Korea atau K-pop.
Anda pasti mengenalnya.
Dengan musik dan koreografi unik, video klip Gangnam Style milik PSY mencetak rekor dunia sebagai video yang paling banyak ditonton di tahun 2015.
Di tahun 2016, rekor lain dicetak oleh BTS.
Single Blood, Sweat and Tears merajai chart iTunes Indonesia, Singapura, Kanada, hingga Amerika Serikat.
Masih banyak artis K-pop yang telah mendunia.
Seperti Big Bang, 2NE1, dan Girls' Generation.
Di Indonesia sendiri, virus K-pop telah menyebar ke gaya hidup.
Musik yang unik, gaya pakaian yang eksentrik, didukung dengan ketampanan dan kecantikan anggota boyband dan girl band K-pop menjadi daya tarik yang kuat.
Fans K-pop tak segan-segan merogoh kocek untuk menonton langsung konser idola mereka.
Kepopuleran K-drama dan K-pop berbanding lurus dengan meningkatnya kunjungan wisatawan Indonesia ke Korea Selatan.
Fenomena Korean Wave membuktikan bagaimana produk budaya sebuah negara yang dikemas secara menarik dapat mempengaruhi aspek kehidupan masyarakat di negara lain.
Kecintaan masyarakat dunia terhadap budaya Korea inilah yang menstimulasi industri bisnis dan perkembangan ekonomi di Korea Selatan.
Oleh karena itu, kita tidak boleh meremehkan kemampuan budaya atau culture sebagai instrumen yang efektif bagi sebuah negara untuk memberikan pengaruh dan menunjukkan eksistensinya.